Setelah tiba di kamp pengungsian sekitar 20 hari yang lalu.
Yang akhirnya ternyata tidak ketemu karena dia melintasi keluar tol begitu ya, melintasi jalur lainnya.
Nah, urgensinya adalah menjawab tentang berbagai macam polemik selama ini yang berkembang di publik kan.
Sontak saja, pernyataannya ini menuai komentar dari sejumlah pihak, terutama para pencinta mie instan dan pedagang.
Buah aren pun didatangkan dari Kabupaten Dairi.
Jadi mereka mau tambahin, tadinya pakai makeup aja.
Dan tentunya juga berbicara soal itu, banyak juga nih warganet yang mengaitkannya dengan bea cukai yang belakangan juga jadi sorotan.
Talkie, pakai handy talkie gitu.
Di sisi lain kita lihat angka-angka terutama di indeks pembangunan manusia.
Spending reductions that are forced on them then flow.
Namun masa hidupnya lebih panjang hingga 1 sampai 2 tahun.
Maksudnya sudah sampai PCR-nya negatif saja atau masih akan ada gejala selanjutnya gitu.
Dan saat ini saya dapat amanah.
Piala Asia U20, Sintayong mengantarkan tim kita ini imbang 0.
Ada detektif perselingkuhan, kemudian pencarian orang hilang, bahkan ada penyelidikan partner bisnis, background check juga ada.
Dari akademisi di luar siapa?
Negara ini masih berjalan. Itulah komitmen.
Yang kedua, ya bagaimana hasil ya, atau outputnya dari kerja kerja kementerian.
Pemangkasan birokrasi pelaporan KDRT.
Kalau ditutup justru melambat, ya kan?
Karena untuk menunggu sampai dia 100% sembuh misalnya, kadang-kadang butuh 2 bulan dan lain-lain.
Bantu dalam upaya meningkatkan performa.
Kalau dengan anggaran yang besar, kemudian hasilnya juga jauh lebih produktif.
Tetapi jangan lupa ada 3 hakim MK yang sudah memberikan dissenting opinions dan itu mengafirmasi apa yang kita anggap bahwa selama ini terjadi abuse of power, politisasi bansos.
Akibat kekurangan gizi kronis dan infeksi berulang.
Agar kopi yang dikonsumsi tetap sehat dan aman bagi tubuh.
Abis itu aku kayak tertarik gitu.